Informasi pertama After 10 kali ini, sehari pasca insiden temuan bom di kediaman Ketua KPK Agus Rahardjo yang berlokasi di Perumahan Griya Indah, Kota Bekasi.
Aktivitas di dalam maupun sekitar rumah berlangsung seperti biasa tanpa pengamanan ketat.
Ketua KPK Agus Raharjo yang ditemui pagi tadi menyatakan ancaman maupun teror bom tidak mengubah sikapnya sebagai Ketua KPK.
Agus akan tetap menjalankan tugasnya seperti biasa.
Ini sudah satu hari pasca insiden yang kita tahu bersama Pak kemarin.
Seperti apa kondisi aktivitas di rumah sehari-hari?
Apa seperti biasa berjalan?
Saya juga ngikuti acara hari ini.
Jadi hari ini jam berapa saya harus di mana, ya itu saya ikuti aja.
Tidak ada yang berubah.
Tidak ada yang berubah.
Baik Pak, lokasi kejadian selain di sini ada juga di Kalibata, tempat rekan Bapak, Bapak Laode.
Keadaan sama seperti yang ada di sini.
Detail atau pengamanan tidak cukup lengang begitu, Pak.
Tidak terlalu diperketat pasca kejadian.
Pertimbangannya apa, Pak?
Ya, ini mungkin juga sekedar pesan bahwa ancaman itu tidak merubah sikap kami.
Jadi kami tetap menjalankan tugas seperti biasa.
Semuanya berjalan seperti biasa.
Dan kita akan terus maju, kita akan terus berjuang.
Mudah-mudahan perjuangan kami bermanfaat untuk rakyat.